Lu lihat jam dong, masa jam segini lu minta solusi?
Gue udah ngantuk banget, gue gak mungkin mikir lagi.
Sorry ganggu tidur lo ya.
Ya udah, oke. Gue lanjut tidur dulu ya.
Kayaknya Rena harus punya kamar sendiri deh, Mas.
Seperti udah saatnya kita mikirin kamar.
udah tidur sana
Udah.
Sama.
udah gak apa apa
Itu yang di depan ya, Pak.
Mobilnya warna putih.
Mungkin itu Elsa.
Apa benar dia diantar sopirnya Pak Purnomo?
Mobil itu kan.
Mau dibawa ke mana Rena?
Pak, tolong bukain ya, Pak.
Benar itu mobilnya Purnomo.
Elsa diantar sopirnya Pak Purnomo.
Berarti dia tidak bohongin aku.
Aku udah berpikiran buruk ke Elsa tadi.
Makasih banyak ya udah nganterin.
Sama-sama, Bu Elsa.
Aku udah berbuat kotor.
Aku udah menodai cinta dan kesetiaanku sama kamu, Nino.
Aku ngerasa udah jadi istri yang buruk buat kamu.
Maafin aku ya, aku baru pulang. Tadi meetingnya kelamaan. Iya, udah. Masuk.
Untunglah Nino gak curiga.
aku baru pulang
tadi meeting nya kelamaan
Untung mamanya Nino udah pergi.
Mending sekarang gue pesen taksi deh.
Pulang diantar supirnya Pak Purnomo.
Halo, selamat malam Bu Cantika ini.
Oh, Mbak Elsa.
Ada apa ya, Mbak?
Ada apa, Mbak?
Ini Bu, saya baru aja selesai pemotretan.
Di mall lagi cari resto untuk surprise party ulang tahun suami saya.
Jadi saya boleh nggak minta tolong?
Minta dianterin pulang pakai mobilnya Bu Cantika.
Loh, emangnya kenapa harus diantar pakai mobil saya, Mbak Elsa?
Dan kenapa Mbak Elsa harus bohong atas nama suami saya untuk surprise partinya suaminya Mbak Elsa?
Saya minta tolong banget deh, Bu, ya.
Bantuin saya buat surprisein suami saya.
Ini spesial banget buat dia.
Boleh ya, Bu, ya?
Oh.
Kalau nggak gini aja deh Mbak Elsa, saya coba telepon driver saya dulu ya.
Terima kasih ya, Bu ya.
Semoga ibu dan bayi yang ada di kandungan ibu.
Terima kasih ya, Mbak Elsa.
Semoga setelah ini.
Ricky gak ganggu hidup gue lagi.
Setelah gue ngabisin waktu semalam sama lo.
Lo semakin menari-menari.
Di ramuan gue.
Lo nya nggak ada di sana sih?
Abisnya lu kepo banget sih.
Terus lo di mana sekarang?
Lo tuh kenapa sih nanya-nanya terus?
Ya kalau lo di apartemen.
Tadinya gue mau nyamperin lo.
Gue nggak di situ.
Lo di mana sekarang?
Ricky di Serenity Hotel.
Sama siapa ya dia?
Elsa kan udah punya suami si Nino.
Yang tadi aku lihat itu.
Bener Elsa atau bukan ya?
Tapi kalau dilihat dari bajunya sih.
Perempuan yang tadi kan pakai kapucon.
Pak, kenapa, Pak?
Elsa baru pulang.
Iya, Pak, baru pulang.
Tadi habis diantarin sama sopirnya.
Aku istirahat dulu ya, Pak.
Capek seharian kerja.
Bapak juga, Pak, ya.
Udah jelas sekarang.
Elsa sejak tadi itu bekerja.
Orang yang tadi aku lihat itu.
Pasti bukan Elsa.
Ya, pasti bukan Elsa.
Kenapa kamu tega banget sama Mama, Ren?
Kenapa kamu tega banget sama Mama, Ren?
Mama besarin kamu.
Supaya kamu itu jadi anak yang baik.
Berbakti sama orang tua.
Maksud mama apa sih, Ma?
Kamu tuh gak usah pura-pura lagi sama Mama, Ren.
Begitu tahu kalau kamu itu bohong sama mama.
Hakim itu sudah cerita semuanya sama mama.
Yang selama ini kamu bilang Kimberly, Kimberly.
Dia sudah cerita semuanya sama Mama.
Dia bukan pacar kamu.
Dan kalian itu gak pernah pacaran.
Bukan asisten CEO di perusahaan Rusia.
Asisten rumah tangga.
Di rumahnya Pak Aldebaran.
Sekarang kamu jelasin sama Mama.
Untuk menipu Mama.
Dan kamu lakukan itu sama mama kamu sendiri.
Aku tahu aku salah, Ma.
Tapi aku gak ada maksud buat bohongin mama.
Atau aku suruh Kiki buat bohong juga sama mama.
Waktu itu Nina mantan aku.
Dia ngundang aku di pernikahan dia.
Padahal aku gak punya pacar.
Dan aku malu buat datang.
Aku ngajak Kiki buat.
Pura-pura jadi pacar aku.
Jadi kamu selama ini juga
Enggak gitu, Ma.
Dan dia kerja.
Jadi asisten pribadi CEO di perusahaan Rusia.
Aku gak nyangka kalau.
Dan memang waktu itu.
Mama semangat banget.
Pengen ketemu sama Kiki.
Ya udah akhirnya.
Aku terpaksa buat.
Mama sangat kecewa sama kamu, Ren. Maafin aku, Ma. Mama kecewa sama kamu, Ren. Kecewa Mama sama kamu. Ini urusan.
Allahul.
Coba aku lihat sebentar ya.
Belum, Pak, nggak ada.
Gak biasanya loh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa udah pulang? Udah.
Tadi sempet panik.
Nelfonin Elsa nggak diangkat.
Terus cari-cari juga nggak tahu di mana.
Tapi sekarang udah balik, Pak.
Memang Elsa tadi ada meeting dengan bosnya.
Alhamdulillah kalau gitu.
Sekarang Elsa udah pulang?
Papa mau bicara.
Nak.
Kamu baik-baik aja kan?

Baik-baik aja.
baik baik aja kok
Alhamdulillah kalau gitu.
Tadi waktu buka puasa.
Sa.
Tiba-tiba punya firasat yang gak

Makanya mama telepon kamu, papa telepon kamu, tapi gak diangkat-angkat.
Papa mama sampai punya firasat.
Kalau akan terjadi sesuatu yang buruk menimpa gue.
Dan firasat mereka jadi kenyataan.
Pa.
Maaf ya, Pa.
Aku udah bikin papa khawatir.
Maaf juga tadi aku nggak angkat teleponnya.

Tapi aku tadi baik-baik aja kok.
Sekarang Papa udah lega.
Kok.
Ya udah, sekarang papa dan mama mau istirahat dulu ya.

Kamu juga istirahat.
Salam buat Nino.
Sama mertua kamu.
Salam juga buat mama ya, Pa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Tadi ternyata Elsa lagi meeting sama bosnya.
Jadi dia nggak bisa angkat telepon.
Telepon.
Alhamdulillah, Papa jadi lega.
Nanti.
Nggak ada kejadian apa-apa, Ma.
Kekhawatiran kita nggak ada alasannya.
syukur kalau elsa gak ada apa apa ya pa
syukur kalau elsa gak ada apa apa ya pa
Ya.
yaudah kita istirahat ma
Ya.
Padahal Elsa baik-baik aja.
perasaan aku tetep gak enak

Rasanya ada sesuatu yang buruk terjadi sama Elsa.
Aku.
Enggak, aku.
Aku terharu.
Baru aja mama sama.
Papa bisa sekhawatir itu sama aku.
Mungkin juga karena aku lagi melo kali ya.
Bener. Bener, sayang. Tidur yuk. Ya.
Kiki nggak bisa tidur lagi.
Di kepala masih terngiang-ngiang.
Banget mukanya tadi Tante Mayang yang marah.
Mbak Mirna udah pules.
halo mas randi
Malam-malam gini nelfon kamu.
Oh, nggak apa-apa kok, Mas.
Kiki juga.
Gak bisa tidur.
Kiki masih kebayang mukanya Tante Mayang tadi marah sama Kiki.
Iya, tadi mama udah bilang.
Udah ngaku semuanya ke mama.
Kiki harus terus terang ke Tante Mayang.
Kiki gak mau bohong lagi, Mas, ke Tante Mayang.
Semakin tiap hari Kiki ketemu sama Tante Mayang.
Semakin Kiki merasa berdosa, Mas.
Kiki gak mau dihantuin perasaan itu.
Udah bulan Ramadan, Mas. Kita kan nggak boleh bohong.
Sekarang mama saya marah besar, Ki.
Dan biasanya kalau mama udah marah.
Dia akan benar-benar.
Bahkan sampai gak mau makan.
Saya yang pusing jadinya.
Terus Kiki harus gimana dong ini?
Kiki harus bantuin apa buat Mas Randy?
Ini masalah saya.
Gak usah dipikirin ya.
Biar saya yang selesaikan sendiri.
Gara-gara Kiki kan.
Mas Randy jadi.
Siapa tahu dia bisa kasih solusi.
Siapa sih? Aduh. Aduh. Aduh. Tukang parkir siapa?
Kenapa gatel sekali tenggorokanku.
Itu pintu kok kebuka, nggak ditutup?
pasti mirna sendiri yang nunggu
Kiki lupa nutup deh. Aduh, bahaya sekali.
Kok kayak ada suara di luar ya?
Siapa malam-malam gini di luar?
Loh, itu pintu kok kebuka, nggak ditutup?
Pasti Mirna sama Kiki lupa nutup ya.
Duh, bahaya sekali.
Kok kayak ada suara di luar ya?
Siapa malam-malam gini di luar?
Habis-habis lah tadi.
Susu.
Ya Allah nih. Masa telepon nggak ngeliat jam sih, jam berapa sih ini?
Aduh, Al ngapain sih telepon jam begini?
Lu ngapain sih telepon jam segini?
Akhirnya lo angkat telepon gue enggak?
Ngapain sih lu tidur?
Aduh, gue tuh ngantuk banget.
Itu gue gak tidur di kamar.
Di ruang tamu.
Ada apaan sih?
Gue butuh bantuan lo.
Hari Senin nggak bisa nih, nggak?
Andin gak ngajar soalnya.
Dia mau ikut gue nganter Reina.
Nggak mungkin Al, masalahnya sampel Roy itu ada batas waktunya.
Sekarang kalau terlalu lama bisa rusak nanti.
Sekarang ini lu mau tes DNA, apa gunanya kalau nggak akurat?
Lo mikir kita udah sampai sejauh ini.
Jangan sampai semuanya gagal.
Jangan sampai semuanya berantakan.
Ya terus gimana?
Lu lihat jam dong.
Gue udah ngantuk banget.
Gue gak mungkin mikir lagi.
Sorry ganggu tidur lo ya.
Ya udah, oke.
Gue lanjut tidur dulu ya.
Ada apa hari Senin?
Kamu rencanain apa?
Aduh, Mama denger gak ya?
Kamu telepon siapa?
Hari Senin itu Angga ngajakin aku, Andin, Rena buat jalan.
Mau nungguin Rena.
Aku sama Andin juga mau jalan sama Rena.
Gak ada yang kamu rahasiain dari mama kan?
Rahasia apa sih, Ma?
Ya, gak tahu.
Udah, next time kalau kamu terima telepon di dalam aja, nggak usah di luar gini ya. Malam-malam.
Ya maaf ya, Ma. Tadi aku soalnya takut Andin.

aku mau ke rumah

Oke, gak ada yang kamu rahasiain kan?
Gak ada, Ma.
Udah, mama ke dalam dulu ya.
Iya, abis ini aku masuk.
Yaudah, tutup pintu ya, jangan lupa.
Bisa pecah kepala gue kalau kayak gini.
deeper konek bisa pegangival
nah unik smartfile
nah unik smartfile
nah unik smartfile
Sama kamu.

nah unik smartfile
Biar tes DNA hari Senin tetap bisa berjalan.
Tanpa sepengetahuan Andi dan Mama.
Pasti mama masih marah banget sama saya.
Tapi ini salah saya juga sih.
Mendingan saya makan dulu deh.
Dari tadi belum makan soalnya.
Barusan aja saya telepon Ricky, Pak.
Ternyata dia emang sengaja bohongin saya.
Sebenarnya dia nggak pergi ke Emerald Bistro, Pak.
Ternyata dia pergi ke Serenity Hotel.
Apa Ricky bilang kalau dia di sana sama siapa?
Dia langsung menutup teleponnya.
Nanti saya cari tahu detailnya, Pak.
Terima kasih, Pak, untuk informasinya.
Sama-sama, Pak Randy.
Saya akan cari tahu soal ini.
Gue gak bisa tidur.
Tidur. Gak bisa tenang.
Anak.
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
Aku
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
Aku
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
Aku
Muhun.
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
saya akan cerita soal ini
Aku
saya akan cerita soal ini
saya tidak bisa tidur
Ayo buruan.

Cukup, Elsa, cukup.
Lo gak usah ingat-ingat lagi kejadian di hotel itu. Itu semua udah berlalu.
Aku udah nyesel bohong sama mama.
Oh, jangan kayak gini dong. Jangan marah terus sama aku.
Mama kan mau puasa.
Yang banyak dong makannya.
Surabaya. Pesawat Mama jam 8 pagi.
Ya udah, nanti aku yang antar ya ke bandara.
Gak usah, Mama bisa sendiri.
Beneran masih marah sama saya.
By the way, hari ini mama ada kegiatan amal sama Michi.
Jadi sorry ya nggak bisa nganterin Rena sekolah.
Gak apa-apa mah, nanti biar aku aja sama Mirna yang temenin Rena ya.
Oh ya Mas, kamu jadi jemput Rena nggak?
Jadi jemput kan? Supaya kita nanti bisa jalan-jalan.
Kenapa bingung gitu ya mukanya?
Mama heran sama kamu, Al. Apa sih yang sedang kamu kerjakan?
Sampai kamu sembunyikan dari mama dan Andin.